2 bulan masa kampanye, ruang publik disesaki aksi saling sindir antar kandidat politik ekspresif.
Kalau nggak mau dibilang politik olok-olok ini semakin terbuka ditunjukkan oleh para elit politik dengan narasi yang membuat politik kita jadi riuh.
Apakah hal ini memang sirkus demokrasi yang layak ditonton dan dinikmati masyarakat?
Atau justru ini polusi, polusi udara, polusi demokrasi, polusi bagi akal sehat kita.
Kami akan mengajak Anda untuk membaca panggung depan dan panggung belakang.
Kalau bahasa Jawanya kita akan ngerasani para politisi pada malam hari ini bersama narasumber saya.
Malam hari ini ada Mas Eka Wenats Wuryanta, pakar komunikasi politik dari Universitas Paramadina.
Mas Eka, terima kasih sudah datang.
Ini ada Mas Nyarwi Ahmad, Direktur Presidential Studies Decode UGM atau Universitas Gadjah Mada.
Terima kasih, Mas Nyarwi.
Ini dua orang Jogja menguasai meja saya malam ini.
Kita untuk keberimbangan.
Kita hadirkan orang Bandung malam hari ini di diskusi kita.
Dari luar studio sudah bergabung bersama kami dari Bandung, Jawa Barat.
Ada Kang Acep Iwan Saidi, pakar semiotika ITB.
Selamat malam Kang Acep.
Kita akan ngerasani bahasa Jawanya, ngerasani para politisi, terutama dua kandidat calon presiden.
Saya mau ke apa namanya Mas Nyarwi dan juga Mas Eka dulu.
Mungkin Mas Eka dulu, kalau kita lihat bagaimana narasi ruang publik ini kan kita quote unquote ini sekali.
Gus melihat aksi saling sindir, politik olok-olok.
Ini juga bagian dari quote unquote evaluasi 2 bulan kampanye nih.
Mas Eka, kalau kita lihat bagaimana narasi-narasi yang diproduksi oleh para kandidat ini.
Terutama yang memenuhi atmosfer public sphere ruang publik ini.
Artinya masih banyak hal yang masih perlu ditingkatkan di antara kedua kandidat ini.
Petahana maupun penantang.
Masih ada banyak narasi-narasi yang sebetulnya lebih urgent untuk dikeluarkan.
Disampaikan kepada masyarakat.
Ketimbang hanya sekedar narasi narasi yang sifatnya memperolok.
Artinya saling mocking satu sama lain dengan gerak, dengan isyarat-isyarat bahasa dan sebagainya.
Itu menjadi.
Menjadi yang menjadi mengemuka.
Di dalam narasi yang muncul di antara kedua kandidat tersebut.
Itu sengaja diproduksi memang mereka yang tidak mampu memproduksi hal yang lebih tidak dangkal.
Kedalaman yang lebih dalam atau memang sebenarnya publik sih yang suka.
Atau medianya yang suka dengan quote unquote yang dangkal-dangkal gini, Mas Eka?
Sebetulnya ini yang terjadi kan sebetulnya ketidakseriusan.
Kalau saya melihat lebih pada ketidakseriusan dalam membangun.
Narasi demokrasi yang sehat, narasi demokrasi yang lebih rasional.
Artinya hanya pesan pesan yang hanya sekedar.
Yang tidak jauh dari penghinaan atau pengolokan dan sebagainya.
Tapi tidak masuk pada sebetulnya memperdalam visi dan misi dari masing-masing calon ini.
Yang sebetulnya harus mulai digelontorkan pelan-pelan.
Yang.
Yang terjadi kan sebetulnya dalam sekian bulan ini lebih pada soal.
Ini kan sekedar hanya sebenarnya muntah muntah muntah muntah ekspresi, baik itu.
Yang kadang-kadang dirasakan hanya sekedar unek-unek.
Atau rasa kesal atau keputusasaan kenapa calon yang lain itu kelihatannya tidak bisa dikalahkan.
Sehingga yang terjadi adalah.
Yang muncul agresi agresi kata.
Atau narasi narasi yang cenderung untuk melakukan delegitimasi yang kadang kadang sangat kasar.
Yang mengagresi petahana atau oposisi?
Atau dua-duanya saling agresi nih?
Antara Churchill sama apa namanya Hitler gitu.
Artinya kelihatannya kalau saya bisa melihat kubu penantang yang lebih banyak.
Penantang agresif karena memang wayahnya.
Bahasa Jawanya emang harusnya seperti itu.
Atau memang itu narasi dan ekspresi yang dipilih, Mas Nyarwi?
Begini, Mas Budi.
Saya setuju dengan apa yang disampaikan Mas Eka.
Cuma saya akan membacanya dengan cara pandang yang sedikit agak berbeda.
Memang ada kecenderungan di mana capres cawapres kita ini terjebak dengan narasi dangkal.
Nah, pertanyaannya kenapa begitu kan gitu.
Nah, ini ada atmosfer ya, atmosfer yang berkembang dalam ruang komunikasi politik global sebenarnya bahkan.
Dan itu sampai ke.
Ke kita juga.
Ya, ada tren di mana saya beberapa kali menyebut.
Jadi politik kita itu, politik kan sesuatu yang sebenarnya serius.
Kita bicara konstitusi, bicara government, bicara policy, bicara apa saja yang menyangkut hajat hidup orang banyak.
Untuk bicara hal hal serius gitu.
Sekaligus didengarkan masyarakat.
Jadi masyarakat kadangkala.
Itu juga bergerak dengan kondisi yang politik tidak lagi sangat serius seperti itu juga.
Apa yang dinarasikan dalam konstitusi kita.
Apa yang ditegaskan dalam semua regulasi kita.
Masyarakat juga pengen hal hal yang simple.
Hal hal yang mudah dipahami, bahkan hal hal mudah diingat.
Maka dumping down ini saya lihat strategi yang juga menjangkiti atau diadaptasi oleh para Jadi ini virus.
Virus internasional yang kemudian menjangkit ke kita gitu.
Saya contohkan misalnya begini.
Barusan beberapa hari kemarin.
Theresa May itu kan mengkritik misalnya beberapa imigran ya.
Dia mengakomodasi ya.
Argumen bahwa misalnya.
Kan ada tekanan misalnya anti imigran dan seterusnya.
Nah, yang dia bilang adalah.
Ya, mereka mereka ini kan orang yang apa?
Lompat jam dalam antrian.
Itu kan budaya antri kan sangat dihormati ya.
Sangat dijunjung tinggi.
Tiba-tiba ada orang lompat di antrian berarti dianggap tidak beradab.
Padahal banyak di antara orang itu.
Dalam area jam itu mereka bukan jadi warga negara lama.
Tapi tiba-tiba.
Kemudian dapat pekerjaan.
Bahasa Valentino Rossi-nya.
Tikung di perempatan.
Seperti itu. Nah.
Tapi itu yang diingat.
Dan itu juga yang menarik.
Untuk membahasakan bagaimana misalnya sikap imigrasi dan anti migrasi seperti itu.
Nah, di Indonesia juga ada kan.
Kita sudah mendengar misalnya tempe setipis ATM ya.
Itu juga bagian dari itu gitu.
Terus kemudian apa namanya?
Bahkan di Pak Jokowi bilang.
Politik genderuwo gitu.
Politik of fear kan sebenarnya.
Tetapi menjelaskan politik of fear itu kadang sangat apa?
Sangat susah diterima banyak orang.
Jadi sebenarnya menggunakan bahasa yang.
Tapi ada substansi yang mau disampaikan.
Substansinya hilang atau Itu exit strategi dari politisi kita hari ini.
Di tengah kondisi yang seperti itu.
Oke, kita akan tanya pakar semiotika.
Dengan Kang Acep, Anda lihat.
Ini juga betul.
Memang sebenarnya para capres.
Para kandidat ini berusaha untuk memasukkan.
Taut mereka, dengan politik olok olok ala mereka gitu.
Atau memang ini memang kedangkalan saja?
Oke, saya mungkin akan masuk pada kedangkalannya itu aja ya.
Saya akan coba menyelam dalam kedangkalan gitu.
Kalau memang itu kita sebut sebagai kedangkalan.
Dua hal yang berbeda.
Sebut itu olok-olok.
Sebut itu kata-kata kasar.
Tapi menurut saya.
Itu adalah memang bagian dari strategi Pak Jokowi.
Yang selama ini memang dibuat oleh beliau.
Jadi Pak Jokowi dan timnya.
Para imagognya menurut saya.
Selalu mencoba menarik massa.
Menarik publik untuk memperbincangkan dirinya.
Jadi komunikasi Pak Jokowi secara semiotik.
Menurut saya adalah komunikasi signifikasi. Ya.
Komunikasi signifikasi adalah komunikasi yang minta ditafsir.
Oleh banyak pihak.
Dan itu boleh multitafsir.
Dan multitafsirnya ini kemudian melahirkan keriuhan, kegaduhan.
Dan itu memang yang diharapkannya.
Dan di dalam kegaduhan itu.
Kita akan menangkap pro kontra.
Kita akan menangkap yang setuju dan yang tidak setuju.
Dan menurut saya Pak Jokowi akan memetik laba dari pro kontra itu.
Kalau saya identifikasi politik Pak Jokowi ini.
Dalam komunikasi signifikasinya itu.
Ada beberapa jenis ya.
Beliau berpindah-pindah terus.
Ketika timnya melihat apa yang di launching.
Apa yang dilemparkannya ke publik sudah dianggap membosankan.
Maka dia akan pindah ke apa namanya ini lain, topik yang lain.
Atau kepada jenis yang lain.
Saya melihat yang pertama misalnya.
Secara keseluruhan pemerintahan Pak Jokowi ini.
Saya ingin sebut sebagai pemerintahan semiosis ya.
Beliau berkomunikasi dalam simbolik komunikasi.
Dan itu turun kepada misalnya yang pertama.
Yang ingin saya sebut sebagai conceptual image ya.
Jadi bagaimana Pak Jokowi membuat konsep-konsep.
Yang itu sebetulnya diarahkannya juga pada
Misalnya yang menurut saya yang sudah sangat lama.
Yang sejak 2014 misalnya tentang revolusi mental.
Nah, revolusi mental ini menurut saya adalah conceptual image ya.
Karena faktanya mental ini kan nggak digarap sepanjang pemerintahan Pak Jokowi.
Yang digarap justru adalah infrastruktur.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua, saya melihat.
Ada yang disebut dengan verbal image ya.
Pak Jokowi menurut saya juga menggarap ini.
Bagaimana beliau belusukan?
Bagaimana beliau memberi hadiah sepeda kepada anak-anak.
Menurut saya itu termasuk ke dalam verbal image ya.
Bagaimana melakukan tindakan tindakan verbal.
Untuk membawa dirinya ke dalam perbincangan.
Kemudian yang ketiga.
Saya melihat apa sound image ya.
Kalau lebih tepat saya ingin katakan sebagai politik gaung ya.
Politik gaung ini menurut saya Pak Jokowi menggunakan pihak ketiga.
Untuk membuat dirinya banyak dibicarakan.
Ini menurut saya perhatikan.
Itu dilakukan beliau itu ketika misalnya memilih calon wakil presiden ya.
Misalnya bagaimana beliau memuji AHY.
Bagaimana beliau berdekatan dengan Airlangga, Cak Imin dan lain-lain.
Kemudian ada 18 orang yang melamar jadi calon wakil presiden.
Nah, itu kan gaungnya itu ada di orang lain.
Tapi menurut saya itu adalah tujuannya memang kepada.
Gaung Pak Jokowi sendiri.
Kemudian yang terakhir saya ingin sebut.
Yang terakhir Pak Jokowi menyebut tabok, ya, menyebut genderuwo.
Menyebut kemudian apa namanya Sontoloyo.
Saya ingin menyebut ini adalah negativa corpus of image ya.
Jadi korpus itu adalah bahasa-bahasa yang sudah populer.
Yang sangat populer yang banyak diucapkan.
Tapi Pak Jokowi, saya katakan tadi negatif, Pak.
Pak Jokowi memilih kata-kata.
Yang sudah jarang diucapkan orang.
Tetapi dia pernah populer pada masa-masa tertentu.
Misalnya Sontoloyo, ya, misalnya Genderuwo, misalnya Tabok.
Nah, kata-kata ini diungkapkan dengan sengaja untuk memang memancing keriuhan itu.
Memang sengaja untuk memancing keriuhan ya, Kang? Pak Jokowi, ya, jadi memproduksi teks untuk menimbulkan keriuhan.
Untuk menimbulkan kegaduhan.
Nah, dengan ini kemudian Pak Jokowi akan saya katakan tadi.
Memanen laba dari pertarungan pro kontranya.
Saya kira itu.
Kang Acep, nanti kita akan bahas satu persatu.
Seminggu terakhir ini kita akan mencoba berselancar apa sih narasi narasi.
Apa jumping gitu ya.
Kalau kata Kang Acep ini memang sengaja dimultiinterpretasikan supaya bisa rame gitu.
Kita akan coba berselancar dengan narasi narasi itu.
Tentang narasi narasi para politisi.
Kita akan bahas usai jeda berikut, tetap bersama kami.
Oke, kita akan bahas bagaimana sih, apa sih yang disebut dengan dangkalnya Mas Eka.
Kemudian dumbing down nih.
Supaya lebih keren bahasanya Mas Nyarwi.
Dumbing down, kemudian ada multi interpretasinya Kang Acep.
Kita akan berselancar dengan narasi-narasi para politisi.
Dan para kandidat ini.
Kita akan buka dulu dengan curhat dan narasi dari Prabowo Subianto minggu ini.
Yang banyak mengkritik, mengeluarkan kritik.
Dan juga sindiran-sindiran apa yang kita bisa baca dari komunikasi politik itu.
Kita dengarkan ini beberapa pernyataan-pernyataan kontroversi dari Prabowo Subianto minggu ini.
Banyak elit-elitnya itu, banyak laganya.
Orang Medan bilang banyak laganya.
Banyak lagaknya dan banyak nipunya.
Di Indonesia orang tambah pinter.
Kadang-kadang tambah pinter bohong.
Tambah pinter nyuri.
Jadi saudara-saudara, jangan kau kira.
Jenderal, jenderal gajinya berapa?
Kalau jenderal hidupnya mewah-mewah.
Perlu kita pertanyakan juga dari mana uang.
Ya, bener nggak?
Senior gue banyak di sini nih.
Saya sering kedatangan elit.
Entah pakai gelar ini, pakai gelar ini, gelar itu, pakai posisi.
Itu beberapa dari beberapa kontroversi, bukan kontroversi, pernyataan-pernyataan Prabowo minggu ini yang tentu saja apa namanya menjadi kontroversi di ranah publik.
Sebelum saya kedua orang Jogja yang ada di studio, saya mau ke Kang Acep dulu. Kang Acep, gimana Anda melihatnya?
Narasi yang dibangun oleh Prabowo Subianto ini, apa yang ingin disampaikan, sosok seperti apa yang ingin dibuat oleh Prabowo dengan gestur, dengan diksi yang dipakai?
Oke, ini yang tidak dilakukan oleh Pak Prabowo tahun 2014 ya. Jadi saya melihat Pak Prabowo sedang keluar dari apa yang selama ini orang lihat dari dirinya, yang selalu kaku dan seterusnya.
Tampaknya beliau keluar dari situasi itu, ya saya katakan tadi dia keluar dari pandangan orang selama ini yang dia sangat kaku.
Dan seterusnya. Tadi kita lihat gesturnya, dan ini sekali lagi yang tidak dilakukan di 2014.
Tapi di sisi lain menurut saya ini juga bagian dari responnya terhadap apa namanya yang dilakukan oleh kubu Pak Jokowi ya.
Jadi bagaimana Pak Jokowi misalnya melakukan joke-joke, melakukan sindiran-sindiran, dan ini rupanya juga direspon oleh Pak Prabowo.
Tadi kalau ada politikus apa.
Politisi Sontoloyo, tapi kemudian tadi Pak Prabowo, saya kurang jelas dulu, tapi mengatakan ada yang lagaknya seperti itu dan seterusnya.
Ini kan sedang mencoba mengimbangi apa yang disampaikan oleh petahana ya.
Jadi saya sih ingin menikmati saja ya bagaimana apa yang disampaikan oleh dua kandidat ini.
Tapi yang pasti adalah Pak Prabowo keluar dari kebiasaannya selama ini.
Tapi kalau lihat kemudian Pak Jokowi sebetulnya belum keluar dari mainstreamnya, dari kegiatan, dari apa yang dilakukannya. Nanti kita akan bahas Pak.
Jokowi, di 2014 ya. Nanti kita akan ada sesi bahas Pak Jokowi.
Ini Pak Prabowo dulu, saya mau ke Mas Nyarwi.
Ini Kang Aceh begitu menikmati dan katanya ini berbeda dengan Prabowo 2014 yang lalu.
Anda lihat ada sesuatu yang Prabowo baru, new Prabowo di minggu ini?
Ya, saya setuju dengan apa yang disampaikan Kang Acep.
Saya juga ikut menikmati juga kayak Kang Acep jadinya.
Saya menyebutnya mungkin ini gejala Trumpisme ya.
Jadi bisa kita lihat gaya Donald Trump itu kalau kita cermati.
Prabowo mengadaptasi tidak hanya the Indonesian great again ya.
Apa yang disampaikan Trump, American Great Again itu.
Tetapi bahkan saya lihat Pak Prabowo ini sudah mengadaptasi pola style dari Donald Trump juga ya.
Terus yang kedua juga menerapkan strategi populisme.
Tadi yang disampaikan, apa yang diomongkan.
Kritik terhadap elit.
Elit yang lagaknya begini, begitu, dan seterusnya.
Populisme itu kan narasi yang dibangun untuk menunjukkan ya ada elit kira kira yang dominan menguasai negeri ini.
Dan Pak Prabowo berkali kali menyampaikan di paradok Indonesia ada sekian hanya beberapa gelintir orang yang menguasai kekayaan dan seterusnya.
Itu adalah strategi economic populism sebenarnya.
Jadi ada yang dominan elit.
Mayoritas masyarakat justru.
Tidak punya apa apa, kira kira gitu.
Itu membelah masyarakat atau membelah electoral market ya.
Supaya daya tarik dia meningkat.
Termasuk tadi apa yang disampaikan Kang Acep tadi.
Misalnya gaya baru itu atau cara atau mungkin the new Prabowo itu memang kelihatan kalau kita bandingkan dengan 2014 yang lalu.
Apa ciri yang paling membeda secara diksi dan secara gaya?
Yang pertama gaya, stylenya.
Bajunya sih sama kalau baju ya.
Tapi stylenya pilihan apa gaya dia ekspresi ekspresi udah jauh lebih apa lebih selain relax lebih bahkan lebih apa keluar dari model apa kekakuan seperti itu.
Terus yang kedua, pilihan kata dan ekspresi ekspresi yang disampaikan juga itu juga sangat atraktif.
Ya, sangat, dan ada ciri khas yang pengen ditunjukkan ya.
Yang itu tidak kita dapatkan dan.
Dan itu kelihatan sekali itu kok mencoba membangun kontras dengan gaya Pak Jokowi ya.
Pak Jokowi yang formal karena di pemerintahan sudah lama ya.
Jadi terbawa pola yang seperti itu.
Jadi saya pikir dan sekali lagi satu poin lagi mungkin dari sisi marketing politik.
Saya lihat ini apa dari sisi jenis pasar politik yang diadres atau ditarget ini sangat ekspansif.
Jadi model marketing politik yang ekspansif.
Trumpisme ini menurut Anda ini ekspansif sekali.
Itu bisa dipakai untuk mengekspansi pasar.
Iya, bisa dilihat misalnya.
Anda lihat berarti market kita sama market Amerika sama dong?
Ya, bukan market nature-nya berbeda, tapi mungkin pola yang bisa diadaptasi oleh calon kandidat itu bisa diadaptasi pola yang relatif sama.
Saya contohkan begini, misalnya populisme yang di ekspansi pasar yang di.
Yang pertama misalnya menyinggung guru.
Ya itu ada di visi misi.
Di visi misi Pak Jokowi nggak ada.
Selain itu disampaikan program.
Bahkan kemarin ada sempat ya tim sisesnya walaupun diklarifikasi gaji guru naik walaupun yang dimaksudkan berbeda misalnya.
Ada beberapa jenis pasar politik yang coba disisir gitu, disisir ini strategi ekspansif sebenarnya.
Sementara Pak Jokowi saya lihat nanti kita mungkin bisa.
Masuk sesi Pak Jokowi.
Mungkin agak berbeda. Kita
Ada istilahnya bukan reaktif tapi proaktif.
Gimana Mas Eka Anda melihatnya? Ini genuine-nya Prabowo atau memang ini betul itu strategi yang kemudian memang dipakai sehingga memang ini untuk menitik apa namanya pasar-pasar tertentu, ekspansif tadi.
Atau memang ini Anda lihat ya genuine Prabowo memang seperti ini?
Kalau saya lihat harus dihitung sih sebetulnya itu.
Artinya bahwa jika Prabowo membuat simbolisasi simbolisasi semacam itu tadi.
Dengan diksi diksi kata yang cenderung untuk melakukan populisme diskurs yang terjadi.
Maka dia ada beberapa hal yang sebetulnya nggak konsisten.
Ini kalau saya lebih mengatakan sebetulnya ada bahaya juga ketika dia mengeluhkan bahwa ada banyak sarjana yang akhirnya kok.
Ini sangat berbahaya, artinya bahwa ojek online itu kan sebetulnya dalam arti tertentu merupakan representasi atau semacam gambaran kelompok menengah bawah yang sebetulnya sedang bergerak.
Dan makanya tadi ketika Kang Nyarwi tadi mengatakan bahwa ini ada konteks populisme.
Populisme jika tidak dihitung itu justru akan menjadi bumerang.
Artinya bahwa ada inkonsistensi inkonsistensi yang dilakukan oleh kelompok atau calon dari.
Tapi message-nya sampai nggak, Mas Eka?
Dijawabnya lebih asik usai jeda deh.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Nah, dengan narasi-narasi gitu, New Prabowo, ini kan kalau tadi Mas Nyarwi dan juga Kang Acep menikmati proses dramaturginya gitu kan.
Anda lihat nyampe nggak sih message-nya yang ingin disampaikan elit yang tadi pencuri, jenderal-jenderal yang kaya.
Tadi dia mengatakan juga ada elit yang mendukung Prabowo tapi quote unquote diancam.
Ini sampai nggak Mas Eka?
Kalau dilihat dari apa namanya?
Dari pembicaraan dalam konteks komunikasi.
Komunikasi ketika sudah diungkap.
komunikasi ketika sudah diungkapkan itu dia bisa ditarik lagi kan ya
Artinya ada proses proses komunikasi yang sebetulnya sudah dilakukan oleh penantang atau kubu penantang yang saya lihat itu tidak konsisten.
Antara yang maunya populisme, tetapi pada titik yang lain justru dia mengkritik keras habis habisan di sana.
Terus kemudian melakukan dalam tanda kutip mocking terhadap akses pekerjaan yang sudah dipunyai.
Ini bagi saya ini melihat ketidak konsistenan dari pesan pesan yang ditawarkan.
Pesan bisa menjadi sampai dan efektif itu adalah ketika pesan itu juga konsisten dilakukan.
Konsisten samanya, konsisten maknanya dan konsisten untuk dilakukan.
Kritiknya konsisten nggak? Ini kan kalau oposisi kan.

maksudnya dengan angka kemiskinan kemudian angka keguguran

Dengan angka kemiskinan, kemudian ada.
Apa namanya? Makanya perlu ada selalu ada perbandingan, selalu akan ada perbandingan.
Antara data faktual dengan apa yang mereka kritik.
Makanya sering kali kalau misalnya ada dalam perdebatan perdebatan data yang harus dilakukan, yang harus diungkapkan.
Tidak hanya sekedar asumsi asumsi saja.
Itu yang justru kalau tadi dikatakan oleh penantang tadi ada kritik sana sini.
Sebetulnya yang menjadi permasalahannya data yang harus dikeluarkan harus tepat.
Harus bisa dipertanggungjawabkan.
Selama ini apa yang terjadi?
Seringkali ada data data yang tidak seragam.
Seringkali ada data-data yang keselip atau malah mempermainkan data yang lain.
Publik care nggak?
Market besar ini care nggak dengan hal mikro seperti data itu?
Mas Eka? Atau kita lihat narasi besar saja, sirkusnya saja.
Ketika pada konteks marketing yang apa namanya, marketing biasa.
Yang hanya sekedar untuk merebut tadi pasar tadi mungkin nyampe.
Tetapi apakah itu yang harus dilakukan?
Apakah itu yang nantinya justru kalau orang Jawa itu nanti jangan-jangan akan menjadi bumerang. Oke.
Apakah komentar dan juga narasi yang dibangun oleh petahana juga sama tidak efektifnya?
Atau sama efektifnya dengan oposisi.
Kita dengarkan ini beberapa pernyataan menarik Presiden petahana.
Ya Pak, dilihat di medsos, Presiden Jokowi itu PKI.
Fitnah-fitnah seperti itu.
PKI itu dibubarkan tahun 65, 1965, 1966 dibubarkan, udah bubar.
lahir saya itu tahun seribu sembilan ratus enam puluh satu
Berarti umur saya baru 4 tahun.
Nah, media sosial seperti ini.
Itu adalah DNID, baru pidato.
itu tahun seribu sembilan ratus lima puluh lima
Dia pidato ini, DN Aidit ketua PKI.
Lah kok saya ada di bawahnya?
Ini yang kadang-kadang, aduh, mau saya tabok orangnya di mana saya cari betul.
Saya ini Rata-rata.
Jadi jangan ada yang menggoreng-goreng masuk ke pasar, nggak beli apa-apa, keluar ngomong harga mahal, harga mahal, harga mahal.
Orang nggak pernah ke pasar, nongol-nongol ke pasar keluar ngomong mahal-mahal.
gak pernah ke pasar
Masa? Nggak mungkin orang super kaya.
Datang, tahu-tahu datang ke pasar.
Gak mungkin lah.
Datang ke pasar.
Nggak beli apa-apa, keluar mahal, ini mahal, ini mahal, ini mahal.
Potensi besar anak-anak muda, para generasi muda hanya bisa muncul dan membesar jika didukung oleh ekosistem yang kondusif.
Kita butuh ekosistem yang penuh dengan aura optimisme, bukan pesimisme, bukan inferiority complex.
Kita yakin terhadap Indonesia maju.
Bukan Indonesia yang gelap, apalagi Indonesia yang

tidak ada seperti itu
Yang justru perlu diwaspadai adalah ada dari dalam negeri yang menakut-nakuti anak-anak muda sendiri.
Anak-anak muda kita sendiri.
Ada yang menakut-nakuti rakyat kita sendiri.
Yang kita butuhkan adalah narasi.
Yang kita butuhkan adalah suasana.
Yang kita butuhkan adalah kepemimpinan yang menumbuhkan keberanian.
Bukan narasi yang menakut-nakuti.
Bukan politik grenduwo yang menebarkan ketakutan.
Kalau Mas Nyarwi, ini Presiden Jokowi, Presiden petahana ini Jokowi yang genuine atau Jokowi yang desain?
Ya, akan susah melihat aktor politik di dalam panggung politik itu kita bicara genuine dan desain ya.
Semuanya itu kombinasi.
Tapi karakteristik personal memang selalu muncul ya.
Dan Pak Jokowi memang salah satunya juga biasa melakukan kritik dengan cara begitu ya.
Cuma mungkin stylenya sedikit bergeser ketika beliau dulu non incumbent, sekarang jadi incumbent.
Itu ada masa di mana itu sedikit membentuk karakter beliau sebagai incumbent.
Nah, mau masuk ke soal strategi ya, Mas Budi ya.
Tadi saya bilang kan kalau Pak Prabowo strateginya saya lihat beberapa bulan terakhir itu ekspansif.
Kalau Pak Jokowi ini saya lihat defensif sebenarnya.
Ya, kenapa? Memang incumbent wajar defensif ya.
Karena memang ada fakta di mana beberapa data survei kan sering menyebutkan bahwa elektabilitas Pak Jokowi itu masih apa ya tidak sampai 60-an persen ya.
Tadi misalnya di beberapa misalnya disebut soal isu PKI ada sekitar 6% yang percaya atau 9 juta yang pemilih.
Nah, itu kan cukup besar bagi Pak Jokowi untuk jadi kunci kemenangan untuk mengklarifikasi isu itu.
Nah, apa namanya, dan misalnya kayak tadi politik genruwo, istilah-istilah itu politik of fear, itu dalam marketing politik menurut saya strategi yang dilakukan oleh Pak Jokowi ini itu juga apa, strategi yang pas untuk apa?
Untuk merespon tadi model populisme tadi.
Tapi ini Populisme.
Ya, populisme dengan kombinasi dumping down tadi, ini salah satunya melahirkan politik ketakutan sebenarnya.
Kenapa? Karena narasi yang akan terjadi, masyarakat diajak melihat apa dunia ini tidak beres, kira-kira gitu.
Jadi ini anti masalah.
Antibiotik ala Jokowi untuk defensif saja.
Iya, saya lihat Pak Jokowi mencoba menawarkan cara berpikir untuk mengatasi atau antitesa terhadap narasi populisme itu dan juga dumbing down style itu seperti itu.
Saya ke Kang Acep dulu di Bandung. Anda lihat ini juga presiden defensif nih Kang Acep dalam beberapa waktu terakhir menanggapi arus populisme ala Prabowo tadi.
Ya. Di dalam semiotika itu ada yang disebut dengan kode proairetik ya.
Untuk melihat bagaimana karakter itu sebenarnya dikirim dari sejarah ya, dari masa lalu.
Orang hadir hari ini juga dari masa lalunya.
Kalau lihat Pak Jokowi sekarang memang beliau agak kehilangan karakter santainya, agak kehilangan karakter rileksnya di dalam menanggapi persoalan.
saya pikir itu juga adalah hal yang harus dilakukan
Itu juga memang wajar, meskipun ini juga menyangkut kedewasaan seorang pemimpin.
Wajar karena memang diserang terus.
Setelah 4 tahun saya difitnah sebagai apa namanya, sebagai PKI itu dan seterusnya dan seterusnya, kemudian maka keluarlah kata tabok itu gitu kan.
Jadi itu saya sepakat dengan Mas Budi tadi bahwa ini defensif ya, defense, dan kemudian setelah defense kemudian menyerang dengan kata tabok ini.
Kan problem psikologi kepemimpinan menurut saya.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua yang soal genderuwo ini juga menarik.
Siapa sebetulnya yang ketakutan ya? Siapa sebetulnya yang takut?
Apa Pak Jokowi tidak mendeskripsikan model-model ketakutan itu.
Justru sebetulnya kita bisa bertanya, justru ketakutan itu muncul ketika kata genderuwo disampaikan.
Jadi sebelumnya orang mungkin tidak berpikir tentang itu.
Tidak berpikir tentang sesuatu yang menyeramkan dan lain-lain.
Ketika kata genderuwo itu muncul, maka akan terbayang di dalam imajinasi masyarakat secara kolektif tentang sesuatu yang menakutkan ini.
Jadi menurut saya ini jadi paradoks ya, jadi kontradiktif.
Dan pada titik ini menurut saya adalah karena faktor defense-nya itu tadi ya.
Jadi kemudian setelah defend Pak Jokowi kemudian melakukan serangan juga.
Jadi tampak memang kurang menikmati di situ ya.
Kurang menikmati dan sampainya kepada kita juga kita agak melihat bahwa betapa politik itu kemudian menjadi sangat menyakitkan ya, dan seterusnya dan seterusnya.
Padahal Pak Jokowi sendiri mengatakan bahwa kita bergembira lah gitu loh ya.
Tapi memang ini problem psikologi ketika diserang terus dan seharusnya memang disadari seperti tadi dikatakan oleh Mas Eka bahwa.
Sebagai petahana memang lumrah diserang dan sebagai oposisi maka kerjaannya memang menyerang.
Ya. Makanya.
Kita bisa melihat Pak Prabowo tadi yang menyerang dengan santai.
Kemudian Pak Jokowi yang bertahan tapi kemudian menyerang, tapi dengan situasi yang agak kurang santai.
Menurut saya itu situasi yang terjadi sejauh ini ya.
Jadi ada paradoks-paradoks akibat dari persoalan psikologi.
Nah, kemudian kalau berbicara tadi misalnya soal substansi.
Tadi dikatakan oleh Mas Eka bahwa ada ketidakkonsistenan.
Kemudian soal data dan lain-lain.
Menurut saya juga di kedua kubu ini juga sama saja sebetulnya ya.
Jadi dua-duanya memang kadang sering tidak menghiraukan itu.
Dan kalau saya kembali kepada apa yang saya katakan tadi di awal.
Bahwa sasarannya memang gaung ya.
Sasarannya adalah bagaimana suara-suara yang terjadi setelah itu.
Bagaimana perdebatan yang terjadi setelah itu?
Bahwa kalau datanya dangkal, datanya tidak valid dan seterusnya.
Itu kan menjadi bagian dari perdebatan.
Dan mungkin itu bagian yang diminta untuk diperdebatkan.
Jadi situasi inilah yang kemudian lagi-lagi politik riuh rendah ini.
Kata-kata yang disampaikan untuk memancing riuh rendah ini.
Pada akhirnya memang untuk sebanyak banyaknya meraih ceruk ceruk suara gitu loh.
Dari berbagai perdebatan yang terjadi itu.
Saya pikir begitu, Mas.
Mas Eka, terakhir sekaligus menutup konklusi dari dialog kita.
Anda lihatnya memang ini.
Tabok, kemudian genderuwo, diksi-diksi yang dipakai memang defensif.
Dan apakah publik jadi agak berkurang kenikmatan yang menikmati sirkus politik ini?
Ada yang menikmati, tapi ada juga banyak yang juga tidak menikmati.
Artinya bahwa dua narasi besar yang berkembang dalam minggu ini.
Sebetulnya sama-sama itu sebetulnya nabok siapa?
Artinya dua calon ini.
Calon petahana maupun dari calon yang oposisi ini.
Menawarkan pesan yang sebetulnya kosong.
PKI nya di mana?
Terus apa salahnya ojek online?
Yang itu yang sebetulnya dua beliau ini harus benar-benar mengukur pesan.
Karena saya lihat dua-duanya juga dalam arti tertentu.
Kadang-kadang mengeluarkan pesan-pesan yang tidak terkontrol.
Dan akhirnya justru akan menjadi bumerang efek kepada elektabilitas mereka sendiri.
Yang itu sebetulnya dalam konteks selain konteks yang lebih lebar lagi.
Terakhir dalam 3 bulan ke depan ini jelang-jelang waktu deadline akan lebih banyak politik substansi atau sirkus saja seperti saat ini, Mas Eka?
Anda lihat akan seperti apa?
Kelihatannya masih ada sirkus-sirkusan nggak bermakna.
Semacam sampai kurang lebih mendekati satu bulan pemilihan atau debat presiden.
Saya masih memperhitungkan semacam itu.
Zaman Julius Caesar mengatakan dulu apa, kalau ingin menyenangkan rakyat berikanlah dia roti dan juga sirkus saja gitu.
Mungkin ini bentuk bagian menyenangkan rakyat supaya kita terhibur semua.
Tapi apakah memang hiburan sirkus yang kita butuhkan, itu yang nanti kita akan jawab dalam beberapa bulan ke depan.
Terima kasih Mas Nyarwi, terima kasih Mas Eka.
Terima kasih Kang Acep yang ada di Bandung.
Perbincangan malam hari ini kita akan lihat nih apakah produksi sirkus akan lebih banyak atau produksi substansinya ke depan akan lebih banyak.
Tergantung kita-kita semua juga nih yang mengomentari.
Terima kasih sekali lagi.
Kami akan segera kembali.
Pernyataan paling menarik minggu ini akan kami hadirkan usai jeda berikut ini di segmen Soundbites of the Week.
Tetap bersama kami.